Dan berbicara mengenai perikanan ini, sebenarnya potensi tuna Indonesia sangat luar biasa.
Bahkan Indonesia dulu dicap sebagai surganya ikan tuna karena pernah merajai ekspor tuna dunia di tahun
Ya, lalu bagaimana Indonesia mengelola potensi perikanan tuna ini? Berikut liputannya.
Terletak di antara dua samudera, Hindia dan Pasifik, serta negara dengan garis pantai terpanjang kedua di dunia.
Menjadikan Indonesia sebagai negara penting bagi perikanan dunia. Indonesia memang memiliki potensi perikanan terbesar di dunia, namun produksi ikannya masih kalah dibandingkan Cina.
Menurut data dari Food Agriculture Organization, produksi ikan Cina dalam setahun menghasilkan 50 juta ton, yakni sekitar 17,5% produksi ikan di dunia. Sementara Indonesia menghasilkan 13 juta ton per tahun, yakni sekitar 6% produksi ikan di dunia.
Namun Indonesia memiliki komoditas perikanan yang cukup dikenal di dunia, yakni tuna.
Salah satu pelabuhan ikan yang terkenal akan produksi tunanya adalah Pelabuhan Benoa di Bali.

Ketiga cara memancing tuna ini tidak menggunakan jaring, namun dilakukan secara manual dengan tiang pancing, benang pancing, kail, serta umpan.
Dengan cara ini, kualitas tuna yang ditangkap diyakini lebih baik sekaligus menjaga ketersediaan tuna di alam.
Tuna merupakan jenis ikan pelagis besar.
Terdapat 4 jenis tuna yang banyak ditemukan di perairan Indonesia.
Yakni tuna sirip kuning, tuna sirip biru, tuna mata besar.
Dan tuna albakor.
Beragam jenis tuna ini tersebar di sejumlah wilayah Indonesia.
Mulai dari Aceh hingga ke Papua.
Tuna bagi Indonesia itu suatu komoditas perikanan yang berharga tinggi.
Dan secara majority sebetulnya bukan merupakan konsumsi utama masyarakat Indonesia.
Jadi tuna dari dulu itu memang diarahkan untuk konsumsi ekspor.

Dari sisi ekspor, tuna menempati urutan kedua setelah udang dengan menyumbang 492 juta dolar per tahunnya.
Target Kementerian Kelautan dan Perikanan adalah harga tuna Indonesia mendapat harga mahal di pasar dunia.
Dan Indonesia kembali sebagai penghasil tuna terbesar.
Target ini diharapkan tercapai di tahun 2025.
Ruli Kurniawan untuk CNN Indonesia.